Iya, makasih, Mbak.
Makasih ya, Mbak.
Kok Mas Randy?
Ada ya?
Kiki udah lah, gak usah mikirin dia.
Kan kamu udah tahu kalau Mas Randy itu udah gak suka sama kamu.
Booknya udah saya benerin.
Muk dari Kiki.
Jadi nggak pecah.
Mas Randy udah benerin mopnya.
Saya juga punya.
Kado buat kamu.
Semoga kamu suka ya.
Randy.
Kado ini bikin pelipur lara Kiki.
Soalnya kan Mbak Andin lagi masuk.
You.

Pak Al pasti ngelakuin berbagai cara.
Supaya Bu Andin sembuh.
Iya Mas, Kiki juga berdoa sepenuh hati.
Biar Mbak Andin itu cepet sembuh.
Terus hal-hal buruk biar nggak terjadi sama Mbak Andin.
Yaudah, saya duluan ya.
Mau langsung ke tempat Pak Al juga.
Mas Randy kok langsung pergi sih?
Kan Kiki mau buka kado dari dia kan di depannya.
Oh, Kiki tahu.
Makanya dia pergi.
Kalau dari bentuknya sih.
Semoga kamu suka main Tamagotchi.
Aduh, Mas Randiku.
Orangnya itu memang susah ditebak ya.
Gak apa-apa deh.
Siapa tahu ini maksud Mas Randy itu.
Aku disuruh ngerawat Tamagotchi.
Sebelum merawat putra kidul kita.
Cerdas juga itu calon imamku.
Mana nih? Oh, udah makan belum nih?
Permisi, Pak, Bu.
Ini sudah saatnya jam kunjungan pasien.
Bapak dan Ibu silakan masuk.
Tapi satu persatu ya.
Aku masuk ya. Ya.
Apa yang terjadi sama Andin?
Biar Al nanti yang menjelaskannya.
Ma. Kamu duduk dulu ya, Ma.
kondisi adik kritis pak
kondisi adik kritis pak
sekarang lagi ditangani semua dokter
Al, ada apa, Al?
keadaan andin mengurung ki
Sekarang lagi ditangani sama dokter.
Bu, gimana keadaan Mbak Andin?
Keadaan Andin memburuk.
Sekarang.
kita berada sama sama ya
Astagfirullahaladzim.
Insya Allah. Kita doa.